Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Besok pangeran akan kembali tampan seperti semula.
Apa-apaan sih Pak Regar?
Eh, kenapa Pak Regar?
Ada, woi, Pak Regar.
Loh, kok berhenti Putri Usus Goreng?
Terus mau dilepas tangan aku?
Nanti aku jelasin gimana ya sama ibu?
Tenang aja, Putri Usus Goreng.
Kan ada pangeran tampan yang bakal nemenin kamu.
Pangeran tampan yang kulitnya lagi iritasi dan bentol-bentol.
Masalahnya ibu tahu.
Soal kamu sama Naomi di studio.
Putri usus goreng.
Kamu cerita sama ibu?
Masa soal gitu aja kamu cerita sama ibu sih, Putri Usus Goreng?
Ih, parah deh.
Aku pengen terbuka dan jujur sama ibu.
Udahlah, nanti aku jelasin semuanya ke ibu biar ibu gak salah paham.
Jangan nyalahin aku.
Ya enggak, lagian kamu kenapa?
Ibu mau bicara sama kalian.
Aku deg-degan banget sumpah.
Aku pikir aku gak deg-degan.

Kalau ibu nyuruh aku jauhin kamu lagi gimana?
Ibu tunggu di dalam.
Iya, Bu, sebentar.
Bu.
Semua cuma salah paham. Saya sama.
tapi yang nggak selesai kan
Masalahnya udah clear semua.
Pangeran gak selingkuhin aku, itu salah paham.
Ditambah lagi, Bu.
Jadi nggak mungkin lah kalau saya selingkuhin buah hati ibu itu.
Muka kamu, Put, sama pangeran kenapa?
Put, biarin pangeran aja yang jawab.

Kalau.

Ini semua emang kesalahan saya kok.

Jadi saya emang keidean mau ngasih surprise ke Putri Usus Goreng.
Padahal udah pakai sunblock, pakai kacamata, pakai payung.
Aku gak mungkin tunjukin video yang Mel kirim.
Ke Putri juga Pangeran.
Karena kalau sampai mereka tahu video itu kiriman Mel.
Aku khawatir hubungan Putri sama Mel jadi buruk.
Ibu tuh gak marah sama kalian.
Dan ibu ngebolehin kalau kalian pacaran.
Ya, selama itu pacaran bisa memacu kalian kuliah juga buat kalian jadi lebih baik.
Harus tahu batas.
Iya, Bu, kita tahu batasannya kok.
Ibu harap kamu selalu ingat janji kamu ya.
Kamu akan lindungin dan jagain Putri.
Pasti dong, Bu.
Seolah-olah ibu tahu kalau gue sama pangeran tadi siang kena tegur sama Pak Regar.
Apa Pak Regar ya aduin gue sama pangeran ke ibu?
Pak Regar, Pak Regar.
Tadi gue gak malem banget pulangnya.
Sekarang udah ngorok kayak gitu sih.
Untung aja tadi dari salon dikasih masker ini.
Ini katanya perawatan lanjutan.
Karena muka gue ini udah kondisi kritis.
Harus segera diperbaiki.
Ibu beneran udah gak marah lagi sama aku sama pangeran?
Ibu tuh percaya sama kamu juga pangeran.
Kamu tuh harus jaga kepercayaan ibu.
Jadi jangan pernah berbuat aneh-aneh.
Pangeran akan kembali tampan seperti semula.
Apa-apaan sih, Pak Regar?
Kenapa, Pak Regar?
Pak Regar, ada apa Pak Regar?
Pak Regar lepasin, Pak Regar.
Pak Regar gak bisa nafas dong, Pak Regar.
Ini saya, Pak Regar.
Lagian nakut-nakutin aja.
Saya pikir maling tadi.
Ini masker, Pak Regar, masker.
Gimana gak marah Pak Regar tuh lihat gara-gara Pak Regar masker saya jadi rusak kan?
Nih benerin lagi deh, bisa nih kayaknya.
Lubang yang buat mata mana nih?
Ini mata dua.
Kayak Robin jadi.
Ibu masih kepikiran Tante Lydia ya?
Gimana, Bu, proses hukumnya Tante Lydia sekarang?
Jadi status hukum Tante Lydia sekarang.
Dia tahanan kota, Put.
Jadi maksud ibu Tante Lydia dibebasin?
Dia emang bebas dari tahanan polisi.
Tapi kalau untuk proses hukum, semuanya tetap berjalan.
Jadi sekarang ini lagi proses untuk ngumpulin bukti.
Kalau bukti udah terkumpul.
Ya, itu semua akan dilimpahkan ke pengadilan supaya proses hukumnya berjalan.
Ibu sih berharap kalau Tante Lydia itu dapat hukuman yang sesuai dengan perbuatannya, Put.
Ibu sabar ya.
Kebenaran pasti akan terungkap, Bu.
Ya semenjak kejadian itu sih Bu, Rizky jadi lebih diem lagi dari biasanya.
Tapi mungkin karena Tante Lydia udah bisa pulang ke rumah.
Rizky jadi lebih tenang.
Soalnya tadi juga di kafe kenangan dia ngeband.
Ibu lega dengarnya.
Ya walaupun sampai sekarang ibu tuh ngerasa bersalah sama Rizky.
Tapi ibu mau kasus ini tuh cepat selesai.
Dan Tante Lydia menanggung apa yang seharusnya dia tanggung.
Jadi harus bayar semua perbuatan dia.
Ya udah sekarang kamu pakai maskernya terus tidur.
Supaya muka kamu tuh cepet bener.
Sini ibu bantuin deh.
Kok biru-biru gitu sih, Bu? Aneh banget.

udah buruk aja

nah bisa kan
jiwa ya probe biene git
Eh.
Skip juga. Kamu.